Jenazah pilot pesawat latih yang jatuh di Bandara Tunggul Wulung Cilacap Selasa kemarin.
Dimakamkan di Taman Pemakaman Marga Baka Abdurrahman Saleh Malang.
Tangis kesedihan pun pecah saat proses pemakaman berlangsung.
Isak tangis keluarga jenazah Kolonel Penerbang Muhammad Yusuf Hanafi ini.
Pecah saat jenazah disemayamkan terakhir kalinya.
Di rumah duka setelah tiba di Lanut Abdul Rahman Saleh Malang.
Dan kemudian disolatkan di masjid setempat.
Keluarga tak menyangka akan kehilangan sosok almarhum yang dikenal baik untuk selama-lamanya.
Anak bungsu yang hidup ya. Anak bungsu kan dia kan mapan kan, nasib orang kan nggak sama kan.
Dia mungkin yang menghafal sendiri.
Kebanggaan semuanya, kebanggaan keluarga, kebanggaan Indonesia.
Prosesi pemakaman ini dilakukan secara militer yang diikuti sedikitnya.
TNI Angkatan Udara.
Tangis keluarga kembali pecah saat jenazah korban dimasukkan ke liang lahat.
Dengan iringan tembakan salvo.
Kolonel Penerbang MJ Hanafi meninggal dunia dalam kecelakaan pesawat.
Saat melakukan manuver aerobatik.
Untuk persiapan wisuda sekolah penerbangan Ganesha Flight Academy Cilacap.
Pada Selasa sore lalu.